Maaf, Bang.
Kalian kalau nggak pergi dari sini.
Saya sumpahin pantatnya bisulan seumur hidup.
Aduh, jangan bisulan, Bang.
Ya, itu nasib kalian.
Kalau kalian nggak pergi dari sini sekarang.
Saya akan kutuk kalian.
Nasinya jangan dibawa.
Sisain satunya, Mbak.
Kamu ini saya kejar ya.
Udah gembul, gampang dibohongin.
Kurang apa deh?
Mana ada setan siang bolong kayak begini.
Ternyata berguna juga ya nonton film horor.
Ya ampun, Wan.
Kalian ini kenapa toh ya?
Bisa sampai kayak gini tuh lu.
Lihat ini mukanya sampai kayak kesemek semuanya.
Kamu tuh lo ya.
Kok ya mau ditipu?
Mendingan kamu aja lah yang nipu dia.
Pareet pian lu.
Anak sendiri malah disuruh jadi penipu.
Nggak usah diulangin lagi, Popski.
Pokoknya aku mau anak itu dikasih pelajaran.
Kamu jangan kayak gitu dong.
Kamu itu anak papski satu-satunya.
Pokoknya nanti kalau situasinya udah tenang.
Papi akan tuntut dia.
Ibu.
papi tuntut dia
papi tuntut dia
Assalamualaikum.

Aku tadi ngambil dari Wawan.
papi tuntut dia
Thank you.
Tapi.
Kok kamu bisa dapat dari Wawan sih?
Emangnya kamu berani ngadepin si Wawan?
Ya pasti berani lah, Wawannya aja songong. Itu mah gampang. Yang penting.
Sekarang udah ada makanannya, kita makan.
Kayaknya teh.

hah masa sih
Mau makan gak?
Udah tinggal ya.
Ya udah, abisin ya.
Jangan sampai belum habis.
Kurang kenceng, nggak seru, fahim tuh?
Pinter dikasih makan.
Nah, ini video dokumentasi pribadi nih.
Sayur buat anak anak santri.
Jenis jenis sayur apa aja yang saya bawa.
Bakal dapat hadiah.
Nanti juga aku bakalan kasih info.
Apa aja sih manfaat dari sayuran sayuran ini?
Sayuran sayuran ini bermanfaat untuk melancarkan buang air besar.
Besar banget lah buang airnya. Ya.
Pokoknya aku bakal bagi bagi info ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ustadz punya indera keenam ya?
Ya sama orang lah.
Depan, depan. Hampir aja tuh nenek-nenek kena. Aduh.
Ini tuh video dokumentasi pribadi.
Jadi ah udahlah, percuma dijelasin juga nggak bakal nyampe.
Ya emang masih jauh ini.
Oke.
Tat, kita kan belum nyampe emang.
Logikanya, men, bukan jaraknya.
Tadi kan di makam kamu sempat bilang kalau Abah itu punya janji.
Tapi janji itu kan hutang.
Kalau janjinya Abah menjadi hutang.
Saya sebagai ahli waris wajib untuk membayarnya.
Itu jadi Abah pernah janji katanya kalau Yuyun sama Ustadz Bawel nikah.
Abah mau jadi saksi nikahnya.
Ustazah mau gantiin Abah jadi saksi nikah Yuyun sama Ustadz Bawel.
Itu harus laki-laki.
Kalau bensinnya habis nggak mungkin, men. Baru ngisi. Ah, tadi.
Wah, ngambek nih motornya, Ustaz.
Businya nih pasti nih.
Businya sariawan gitu.
Bukan busi yang ini.
Itu mah namanya gusi.
Ini busi motor.
Oh, busi yang itu.
Yaudah coba dicek dong, men.
Wah, panjang umur.
Baru aja diomongin.
Ustazah, kita persiapan pindahnya udah rapi.
Kita mau pindah sekarang.
Ustazah ada yang mau dibawain barang-barangnya?
Ini kan ada juga.
Kenapa nggak dibawa?
Tuh, tuh, tuh, tuh, tuh.
Deket kok, dikit lagi nih.
Di balik kandang sapi ini.
Bukan, ini loh.
Ini loh matanya di mana ini?
Kenapa mau protes?
Aduh, ini kita nanti beneran tidur di sini nih.
Kata Pak Ustadz sih iya.
Aduh, masa tidur di sini sih nggak ada kasur sebelah kandang sapi, enggak banget deh.
Tinggal ngikutin yang disuruh Mister Ustadz aja kok susah.
Ya susah lah.